Diduga akan menuju ke gedung DPR, puluhan pelajar diamankan oleh pihak kepolisian Jakarta Utara Senin pada siang.
Di antara mereka terdapat beberapa orang sudah tidak berstatus sebagai pelajar, namun menyamar menggunakan seragam dan mengaku dibayar.
Puluhan pelajar sekolah menengah diamankan di halaman Mapolres Metro Jakarta Utara Senin siang.
Saat diamankan, petugas menemukan salah seorang pelajar kelas 8 SMP Ar-Raudah, Cilincing, Jakarta Utara, memiliki tato di punggungnya.
Di antara para pelajar yang diamankan ini terdapat beberapa pelajar yang masih setingkat SMP.
Selain itu, beberapa orang lainnya bahkan sudah tak berstatus sebagai pelajar lagi.
Seperti Rahmat Hidayah, dirinya merupakan petugas keamanan di sebuah proyek pembangunan di Cakung, Jakarta Timur.
Rahmat mengaku meminjam seragam sekolah dari temannya.
Ini bukan pelajar. Udah tamat.
Lulus. Kerja apa?
Kerja di Cakung.
Terus kenapa mau ikut-ikut gini pakai seragam sekolah ini?
Buat tambah-tambahan doang.
Kata teman saya, ntar katanya dibayar katanya. Kalau udah kelar demo.
Teman saya yang di ini, di WA itu teman saya.
Selain Rahmat, juga terdapat sejumlah orang yang merupakan demonstran bayaran, seperti yang dikutip dari detik.com.
Nama saya Widodo Saputra, alamat Jalan Kalibaru Timur.
Pekerjaan saya nelayan, umur saya 22 tahun.
Diajak ke DPR atau ke MPR, saya sama Firman.
Saya berperan sebagai yang meramaikan massa.
Dan saya minjem celana.
Sekolah. Teman saya, tetangga saya, Adi Setiawan.
Saya dikasih duit bensin 10.000 untuk ke DPR.
Nama saya Indra Septian, alamat Jalan Kurnia nomor 39 RT 4 RW 17.
Pekerjaan pelajar, umur 21 tahun, diajak ke gedung DPR oleh Andi.
Saya berperan sebagai meramaikan massa, mericuhkan suasana.
Lalu di perjalanan menuju ke gedung DPR saya ditangkap oleh Bapak polisi.
Dan mendapatkan positif sabu-sabu.
Setelah diinterogasi, polisi menyatakan mereka yang diamankan akan berangkat menuju gedung DPR.
Untuk ikut bergabung dalam aksi demo mahasiswa.
Pada siang hari kami mendapati beberapa pelajar.
Yang berusaha berkumpul, kemudian mereka berusaha untuk berangkat.
Katanya mau ke DPR RI, sehingga kami lakukan tindakan, kemudian kami hentikan.
Bahkan ada yang lari dan seterusnya, tapi kemudian bisa kita amankan.
Dan ternyata ada di antara mereka yang memang betul-betul pelajar.
Tapi ada juga yang bukan pelajar.
Kami yakin ada koordinator yang menggerakkan mereka.
Para pelajar yang diamankan ini kemudian didata dan akan dikoordinasikan.
Dengan pihak orang tua dan sekolah mereka sebelum dipulangkan.